Rumah makan atau toko buah durian dapat dijumpai di Jalan Iskandar Muda dan Jalan Wahid Hashim, Medan.
Saat datang ke tempat ini, kita sudah disambut replika buah durian raksasa.
Tempatnya sangat nyaman dan bersih.
Salah satunya di toko buah Si Bolang Durian.
Konsep outdoornya bernuansa teduh.
Ditambah pajangan replika pohon durian yang sedang berbuah.
Terasa seperti sedang berada di kebun durian.
Di Medan, penjual durian yang menawarkan kebersihan dan kenyamanan dapat kita temui di sejumlah tempat.
Di tempat seperti inilah Presiden Jokowi hingga para menteri singgah untuk menyantap durian.
Barisan bangku yang disediakan untuk pengunjung makan di tempat mengambil pola restoran.
Si bolang durian pun menjadi.
Tujuan prioritas untuk nongkrong bagi para pecinta durian.
Karena tersedia buah varietas lokal hingga buah varietas luar negeri.
Pembeli tinggal meminta rasa buah yang diinginkan dan membayar sesuai berat buah setelah ditimbang.
Yang pertama pasti pelayanan.
Kenyamanan itu sangat penting.
Terus kebersihan juga itu sangat penting.
Yang kedua, kita selalu menyediakan buah itu tanpa harus kosong sepanjang tahunnya.
Jadi setiap tahunnya itu selalu ada.
Kafe buah durian seperti ini juga sangat digemari anak-anak muda.
Karena sangat cocok untuk bersuah foto yang dijadikan unggahan di media sosial.
Karena tempatnya juga nyaman, enak untuk keluarga, untuk anak-anak muda seperti saya juga.
Tempatnya juga bersih.
Biasanya kita kan sering juga ke sini bawa keluarga.
Sampai 4 gitu.
Selain penjual durian dengan tempat istimewa.
Buah durian juga dijual di kedai atau warung.
Seperti di kawasan Jalan Pelajar Medan ini.
Tumpukan buah durian di atas tanah hingga tersusun rapi di rak.
Siap dipilih pelanggan.
Buah durian juga ramai dijajakan pedagang di pinggir jalan protokol Kota Medan.
Si raja buah pilihan dipajang pedagang di atas keranjang dan sepeda motornya.
Berbeda dengan sudut kota yang lain.
Di Jalan Gunung Krakatau ini.
Pedagang menjajakan buah durian.
Di atas sepeda motornya.
Jarak antara satu pedagang dengan yang lain hanya 30 meter.
Dan ada di sisi dan kanan jalan.
Meski dijual di pinggir jalan,
Kualitas buah durian jangan diragukan.
Bagi yang pintar menawar.
Durian dapat diperoleh dengan harga yang lebih murah.
Kalau kami ini buahnya kan udah dipilih.
Udah terjamin dia, Bang.
Udah dipilih dari mobil itu.
Yang wangi, yang bagusnya lah diambil.
Kalau di tempat-tempat yang memang sudah disiapkan itu kita tidak bisa menawar.
Lebih murah sini.
Langganan hampir setiap malam mungkin saya beli.
Jadi tadi bawa pulang juga, Pak?
Pada bulan Agustus hingga September,
Buah durian datang ke Medan dari sejumlah kebun di Sumatera Barat.
Dan kebun di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Seperti dari kebun buah di Desa Petumbukan, Kecamatan Galang ini. Tanaman varietas lokal hingga
Mancanegara dapat tumbuh baik di tanah Melayu Serdang ini. Durian varietas lokal seperti
Tanjung Pura, durian tembaga, durian Raja.
memang di sini medan bangun kepada
Yang bisa buahnya perform.
Julukan Kota Medan sebagai kota durian memberi dampak positif bagi masyarakat dan pemerintah Kota Medan.
Bukan hanya buah segar yang dapat bernilai ekonomi tinggi.
Namun olahan buah juga jadi idola yang dapat dinikmati dan dijadikan oleh-oleh.
Nah, inilah, ini namanya kolaborasi nih.
Kolaborasi mungkin bagaimana Kota Medan, seluruh pelaku usaha yang ada di Kota Medan.
Bisa memastikan stoknya konsisten, ada selalu, bukan hanya di musim durian.
Bisa mendatangkan durian mungkin bukan hanya dari wilayah yang ada di Sumatera Utara.
Mungkin sampai dengan di wilayah Sumatera, bahkan ada yang sampai ke negara-negara tetangga.
Kebun durian di Sibolga dan Tapanuli Tengah jadi pasokan buah untuk kota Medan pada bulan Oktober hingga November.
Disusul buah dari Sidikalang, ibu kota Kabupaten Dairi, yang musim duriannya dari bulan Desember hingga Januari.
Januari hingga April, buah dari Provinsi Aceh yang siap dicicipi penikmat durian.
Buah dari Jambi biasanya masuk ke kota Medan pada bulan Mei hingga Juli.
Jadi wajar jika di Kota Medan tidak pernah berhenti musim buah durian dan tersedia 24 jam.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan.